Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk melakukan grand launching Growpreneur by BRI pada Kamis pagi di Gedung Smesco, Jakarta Selatan. Peresmian ini dihadiri oleh Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki, Wakil Direktur Utama BRI Catur Budiharto, Direktur Bisnis Kecil dan Menengah BRI Amam Sukrianto, serta Direktur Utama Smesco Indonesia Leo.
Brata. Program Growpreneur adalah program aktivasi pemberdayaan UMKM yang menyediakan wadah untuk berkumpulnya komunitas UMKM. Growpreneur by BRI akan memiliki
Tema yang berbeda setiap bulan. Bulan ini, acara launching bertema Ruang Tanpa Sekat, Mengikis Stigma dalam Karya. Tema ini dikhususkan bagi komunitas UMKM penyandang disabilitas.
Salah satu rangkaian acara pada grand launching program Growpreneur by BRI.
Bulan ini adalah pameran fotografi dan lelang foto.
Yang hasilnya akan didonasikan kepada komunitas disabilitas. Kira-kira setiap hari ada
Guna menyediakan ruang aman bagi penyandang disabilitas fisik.
Untuk tumbuh dan memaksimalkan potensi mereka untuk mencapai impian.
Dengan komitmen membantu UMKM untuk terus berkembang.
BRI melalui kolaborasi dengan Smesco Indonesia.
Dan co-working space yang berlokasi di Gedung Smesco Indonesia.
Sebelah ini ada namanya BRI Co-working Space.
Nah, di sinilah sebetulnya upaya kita ya mengumpulkan para pengusaha-pengusaha muda tadi.
Para pengusaha-pengusaha baru tadi ya.
Untuk bekerja dan untuk bertemu dengan komunitas itu. Gitu.
Ya tentunya mereka itu memang di awal akan melihat siapa sih yang.
Apa namanya, ada untuk mereka.
Begitu mereka tahu bahwa oh itu BRI.
Kita akan yakin bahwa mereka nanti akan mencoba untuk tumbuh juga bersama BRI ke depannya. Gitu.
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki menilai
Growpreneur adalah salah satu program yang bersinergi mendukung program Kementerian Koperasi dan UKM.
Ia optimistis BRI dapat membantu Kementerian Koperasi dan UKM.
Mencapai target 1 juta UMKM yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Terus kita motivasi juga mereka. BRI. Dalam.
Salah satu bank garda terdepan dalam pemberdayakan UMKM Indonesia.
Tepuk tangan sekali lagi.
Dan BRI bukan hanya sekedar memberikan akses pembiayaan bagi UMKM.
Tapi juga mengembangkan ekosistem yang komplit.
Yang bisa mengkoneksikan UMKM.
Growpreneur by BRI merupakan salah satu rangkaian acara UMKM Expo Brilliantpreneur 2022.
Yang akan diselenggarakan di Jakarta dan Bali.